Partai Demokrat yang merupakan salah satu partai yang tergabung dalam Koalisi Perubahan untuk Persatuan.
Angkat bicara soal Anies Baswedan yang tak kunjung mengumumkan nama calon wakilnya.
Ya. Sebelumnya, tiga partai yang tergabung dalam koalisi ini. Jadi wajahnya.
Yakni Partai Demokrat, Partai Nasdem, dan PKS.
Sepakat menyerahkan kepada Anies Baswedan untuk menentukan sosok yang akan mendampinginya. Saya Rafiq, Pak, dari Kumparan.
Jurubicara Partai Demokrat Herzaki Mahendra Putra mengatakan,
Partainya akan mengevaluasi dukungan jika Anies belum memberikan kepastian terkait calon wakil presiden.
Herzaki menegaskan partainya membutuhkan kepastian agar publik segera menetapkan keyakinan untuk memilih Anies Baswedan.
Demokrat menyuarakan aspirasi rakyat pro perubahan.
Yang ingin segera mendapatkan kepastian Mas Anies Baswedan bisa berlayar.
Kalau capres belum umumkan siapa cawapresnya.
Publik menganggap belum ada kepastian kesepakatan dukungan dari parpol-parpol pengusungnya.
Menanggapi ancaman itu, juru bicara Anies Baswedan Sudirman Said.
Mengatakan pernyataan Partai Demokrat terkait evaluasi dukungan kepada Anies merupakan ekspresi dinamika politik.
Sudirman menilai perbedaan antara partai merupakan hal biasa.
Ia mengklaim koalisi perubahan tetap solid mengusung Anies sebagai calon presiden.
Sudirman Said menyebut Anies Baswedan tidak ingin didikte dan membutuhkan ruang untuk memilih pendampingnya dalam Pilpres 2024.
Berjalan terus-menerus, punya tenggat waktu karena koalisi ini kan dibangun untuk jangka panjang, insya Allah.
Sampai pada pemilu, bahkan melampaui pemilu nanti, karena kita ingin bekerjasama.
Jadi tidak ada satu keharusan atau tidak ada satu urgensi untuk melakukan evaluasi pada tenggat waktu tertentu karena pada dasarnya.
Demokrat, apakah PKS, dan termasuk juga pihaknya Pak Anies, pasti mendengar perkembangan dan hasil evaluasi dari masing-masing pihak. Pendapat yang sama disampaikan Ketua DPP PKS Mardani Ali Sera. Demokrat itu kan partai besar, jadi punya hak untuk menyuarakan keinginannya.
Dan saya yakin tiga partai ini, Demokrat, Nasdem, dan PKS, sangat memahami kepentingan dari masing-masing.
Kita sudah punya piagam kerjasama, beda dengan koalisi yang lain.
Jadi KPP insya Allah hangat, dinamis, bahwa ada riak-riak biasa.
Tapi memang semuanya sepakat menyerahkannya kepada Mas Anies Baswedan.
Sebelumnya Anies menyatakan telah mengantongi satu nama untuk menjadi pendampingnya.
Hanya Anies belum bisa memastikan kapan nama tersebut akan diumumkan. Bella Mulahela, Nedi Prane.